Direktur Riset Center of Reform on Economic Core, Piter Abdullah, menilai proyeksi Menteri Keuangan tentang pertumbuhan ekonomi Indonesia kuartal 3.
Akan berada di zona negatif sesuai dengan perkiraan para ekonom.
CORE memproyeksikan jika pandemi COVID-19 masih berlangsung pada kuartal 3 dan 4 tahun 2020 ini.
Serta vaksin belum ditemukan, maka Indonesia dipastikan mengalami kontraksi ekonomi.
Direktur Riset Core Peter Abdullah menjelaskan pihaknya sejak awal memprediksi pertumbuhan ekonomi di kuartal 3 tahun ini di kisaran minus 3%.
Akan tetapi, jika ditambah efek pengetatan kembali PSBB di pertengahan September ini,
Tentu saja menambah kuat tekanan negatif pertumbuhan.
Adapun realisasi program pemulihan ekonomi nasional yang masih berada di bawah 40% hingga akhir kuartal 3 tahun ini.
Membuat pertumbuhan ekonomi semakin terhambat.
Vaksin itu adalah kunci untuk kita menyelesaikan pandemi.
Dan oleh karena itu kita juga bisa berharap pada awal tahun 2021 pandemi sudah bisa berakhir.
Dan kita bisa hidup normal kembali.
Dan kalau kita bisa hidup normal kembali, perekonomian akan bangkit kembali.